Ada begitu banyak jenis kendaraan taktis atau rantis.
Setiap negara memiliki jenis yang berbeda dengan yang lain.
Tidak hanya soal model, tapi juga teknologi yang disematkan.
Seperti misalnya pada Rantis Maung buatan PT Pindad ini.
Kendaraan prototipe berpenggerak 4x4 ini memiliki bentuk body boxy dengan wheelbase cukup panjang.
Tampangnya pun garang dengan frame lampu depan seperti tatapan mata yang tajam.
Mobil ini didukung mesin diesel turbo intercooler 2500 cc 4 silinder menggunakan transmisi manual 6 kecepatan.
Daya maksimal yang dihasilkan mencapai 150 tenaga kuda.
Kecepatan aman kendaraan taktis atau rantis ini adalah 120 km per jam serta mampu menjangkau jarak tempuh hingga 800 km.
Maung dapat dilengkapi dengan braket senjata 7,62 mm, konsol SS2V4, perangkat navigasi,
Kelebihan utama dari Maung adalah mampu menerjang medan-medan sulit dan beroperasi lepas di jalan aspal.
Rantis Maung ini dirancang untuk menjadi platform awal yang bisa dikembangkan menjadi varian-varian lain.
Seperti varian platform pengangkut senjata, logistik, ambulan, komunikasi, maupun varian tertingginya yaitu varian armor vehicle.
Untuk kendaraan militer dengan kelas seperti ini, rasanya begitu nyaman digunakan.
Kendaraan ini mampu bermanuver dengan cepat, gesit.
Meski diproduksi sendiri, beberapa komponen yang digunakan seperti mesin, transmisi, dan sasis belum sepenuhnya berstatus buatan Pindad.
Meski begitu, Rantis Maung ini sudah lulus uji litbang internal, litbang Pusenif, juga Laboratorium Angkatan Darat.
Kemunculan kendaraan militer ini diawali oleh pertemuan antara Direktur Utama PT Pindad,
Dengan Menteri Pertahanan yang menginginkan kendaraan yang bisa diproduksi oleh PT Pindad untuk kebutuhan Angkatan Darat.
Sebagai pabrikan kami mengharapkan contohnya untuk suplai daripada engine.
Kita mengharapkan untuk mendapatkan mesin diesel 4 silinder dengan power tidak kurang dari 160 HP.
Pabrikan-pabrikan yang ada di Indonesia siap untuk membantu, kami sangat terbuka.
Rantis Maung buatan Pindad ini rencananya dijual dengan harga 600 juta sampai 1 miliar rupiah.
Tergantung tipe dan spesifikasi yang diberikan.
Jayul Haq, Kahfi Jati, Bandung, Jawa Barat.